Ya sudah, hasil keuntungan ini akan
Kita bagi tiga. Dan mulai sekarang, kamu bukan bekerja pada saya, tapi
Mabok.

dan kau membantu bangsa singuman untuk menguasai manusia

Sinta anakmu? Iya, Mas. Dia cepat sekali besar ya, Mas ya. Ayo masuk, Mas. Sinta. Sinta, ayo kemari sayang. Iya, Bu. Ayo cium tangan Om Luki. Ayo. Tantri, aku datang untuk meminta jawaban dari kamu.
Aku tahu kamu perempuan.
Jika kamu mengizinkan aku menjadi ayahnya. Tantri, jadilah istriku. Aku berjanji akan membahagiakan kamu dan
Bagaimana saksi? Sah. Kalian pergi ke
Di Terawangan. Di situ ada perempuan bernama Tantri. Bawa anaknya. Tantrinya nggak usah. Gampang kan? Besok bisa kan? Beres, Bos. Besok terima jadi. Anakku, besok kamu akan
Bertemu dengan bapakmu. Dan
Kau membantu bangsa siluman untuk menguasai manusia.
Kami datang ke sini mau menjemput anak itu.
Di mana dia?
Memangnya siapa kalian?
Main menyebut saja.
Rupanya tukang buah ini.
Mau sok jadi pahlawan.
Hajar dia, Tong.
Ini anaknya.
Bocah, ayo ikut aku.
Mas, gimana sih?
Ayo, Cinta.
Sita, kamu gak apa-apa, sayang.
Hebat Pak Tua itu.
Hanya beberapa tahun merintis usahanya.
Kebun tehnya sampai seluas ini.
Aku sudah di sini.
Apalagi yang aku tunggu?
Tua itu sudah aku singkirkan.
Kini saatnya aku menguasai ini semua.
Aku akan menjadi siluman harimau yang dipandang di kalangan manusia.
Tadi saya baru melihat-lihat perkebunan ini.
Setelah saya sadari, dengan memiliki seluruh perkebunan ini,
Pasti Pak Made sangat disegani.
Bu Lasmi, setelah saya berpikir,
Saya ingin seperti Pak Mada, memiliki seluruh perkebunan ini.
Kamu harus bekerja keras dulu, Re.
Pak Made juga membangun ini selama bertahun-tahun kok.
Kalau perkebunan ini semua adalah milik ibu dan Riri sebagai pewarisnya.
Bolehkah saya memiliki seluruh perkebunan ini?
Iya, saya akan memberikan seluruh perkebunan ini untuk kamu, Ray.
saya akan memiliki seluruh perkebunan ini
saya akan memiliki seluruh perkebunan ini